Masyarakat kembali gigit jari.
Karena kesulitan mendapatkan minyak goreng.
Baik di toko retail modern.
Maupun grosir dan pasar tradisional.
Di Pasar Grogol, Jakarta Barat misalnya.
Minyak goreng bersubsidi yang dijanjikan pemerintah tak kunjung datang.
Pedagang terpaksa menjual minyak goreng dengan harga tinggi.
Pedagang mengaku yang dijual saat ini adalah minyak dengan harga lama.
Bila dijual dengan harga yang ditentukan oleh pemerintah.
Minyak goreng curah dijual Rp21.000 untuk per liter.
Sementara itu, minyak goreng kemasan dijual Rp40.000 per 2 liter.
Terpaksa saya beli yang 280, jual 280 lagi. Itu nggak untung dah, rugi kuli. Tapi kemarin ada wawancara pasar, orang pasar bilang, nanti Bu bakal ada minyak murah, 1 kilo 10 gope. Tapi datangnya enggak.
Kondisi ini membuat sejumlah pedagang makanan saji merugi.
Bahkan tidak sedikit yang terpaksa gulung tikar.
Sebagian pedagang yang masih berjualan harus memutar otak.
Mereka terpaksa mengurangi isi dagangan agar tak menaikkan harga jualnya.
Demikian halnya di berbagai pasar tradisional di Surabaya, Jawa Timur.
Sejak Jumat 4 Februari, minyak goreng langka.
Agen tidak lagi memasok minyak goreng dengan alasan tidak ada pasokan dari pabrik.
Pedagang di Pasar Genteng Surabaya mengaku.
Saat ini hanya menjual minyak goreng premium Rp34.000 per liter.
Sementara itu, operasi pasar minyak goreng terus dilakukan di kabupaten kota di Jawa Timur untuk menstabilkan harga dan mengurangi dampak kelangkaan. Menurut
Ketua Yayasan Lembaga Perlindungan Konsumen Jawa Timur Said Utomo.
Operasi pasar tidak akan banyak berpengaruh pada harga.
Hulu masalah ini adalah ketidakmampuan pemerintah pusat.
Adapun Direktur Eksekutif Gabungan Industri Minyak Nabati Indonesia, Omong kosong menurut saya reformasi Pancasila.
Sahat Sinaga menjelaskan.
Indonesia dapat menjadi negara pengatur harga produk sawit atau price leader.
Direktur Jenderal Perdagangan Dalam Negeri Oke Nurwan mengatakan,
Saat ini solusi terbaik untuk mengatasi tingginya harga minyak goreng adalah melepaskan diri.
Dari ketergantungan harga CPO internasional.
Caranya dengan regulasi Domestic Market Obligation dan DPO.
Sebelumnya pemerintah mencabut kebijakan minyak goreng kemasan.
Satu harga bersubsidi Rp14.000 per liter yang baru berjalan seminggu.
Kebijakan itu dinilai kurang efektif.
Menekan harga minyak goreng di pasar.
Tim Liputan CNN Indonesia.